Partai Demokrat berpandangan Polri telah membuktikan kerja secara profesional.
Demokrat juga menilai momen penetapan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Sebagai tersangka menjadi bukti presiden tidak memihak dalam kasus ini.
Polri sebelumnya telah melakukan gelar perkara secara terbuka terbatas.
Atas dugaan kasus penistaan agama yang dilakukan oleh Ahok.
Partai Demokrat ikut prihatin dan kami mohon, kami meminta.
Supaya penegak hukum sungguh-sungguh menangani kasus ini secara profesional.
Sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku.
Apabila nanti dalam proses penyidikan selanjutnya memang tidak terbukti.
Maka kami minta juga supaya penegak hukum, kepolisian.
Tidak segan-segan untuk menerbitkan SP.